Jumlah pasien COVID-19 di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet kembali menurun setelah sempat beberapa hari mengalami peningkatan.
Meski begitu, pihak RSDC Wisma Atlet mengaku telah melakukan berbagai antisipasi mulai dari menyiapkan tenaga kesehatan hingga sarana prasarana.
Sempat mengalami peningkatan pasien pada 4 November di mana jumlah pasien bertambah 2 orang dari 181 menjadi 180.
Pada 5 November tercatat terjadi penurunan jumlah pasien, yakni menjadi 158 pasien.
Meski begitu, Kepala Humas RSDC Wisma Atlet Kolonel Mintoro Sumego mengatakan tetap melakukan antisipasi gelombang ketiga COVID-19 mulai dari tenaga kesehatan hingga sarana prasarana.
Dan saat ini hanya tower 5 dan 6 yang terisi, sementara tower 4 dan 7 tetap disiapkan untuk antisipasi lonjakan kasus COVID.

Inventarisasi alat-alat kesehatan yang ada di sini untuk nanti dipersiapkan jika ada lonjakan pasien.
Tower saat ini yang digunakan adalah tower 5 dan tower 6.
Jadi 4 tower yang ada, cuma 2 tower yang disediakan.
Tower 4 dan Tower 7 di standby-kan.